Pemerintah berharap peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2007.
Tentang organisasi kemasyarakatan alias Perpu Ormas disetujui oleh DPR.
Menteri Sekretaris Negara Pratikno mengatakan Perpu itu dibutuhkan untuk menjaga stabilitas negara.
Pratikno mengatakan Presiden Joko Widodo sudah berkali-kali menjelaskan kepada publik.
Mengenai kenapa Perpu Ormas harus ada.
Pratikno merasa respon publik terhadap Perpu itu adalah positif.
Pada 16 September mendatang, DPR akan memulai pembahasan Perpu dan ditargetkan rampung 24 Oktober 2019.
Selanjutnya anggota dewan akan memutuskan disahkan atau tidak.
Kita tahu kan urgensinya DPR untuk mendukung.
Ya, nggak usah lah ditolak lah. Masa ditolak. Udah.
Kan urgensinya sudah jelas disampaikan.
Jadi Pak Presiden juga sudah berkali-kali menyampaikan.
Urgensinya tentang Perpu itu.
Jadi dan juga tanggapan masyarakat juga akan positif ya.